Mendikbud Ristek Nadiem Makarim mengimbau agar sekolah tatap muka bisa diterapkan secara merata di seluruh daerah.
Pembelajaran di sekolah secara tatap muka penting bagi kesehatan mental anak.
Nadiem Makarim menjelaskan pembelajaran jarak jauh atau PJJ yang sudah terlalu lama menyebabkan masalah psikososial bagi anak-anak.
Rasa bosan, kesepian, hingga depresi menyebabkan adanya gangguan kesehatan mental bagi anak maupun orang tua.
Lebih lanjut, Nadiem memastikan belajar di sekolah akan dilaksanakan secara terbatas dan menerapkan protokol kesehatan.
Setiap guru yang mengajar juga telah divaksin.
Waktu belajar hanya dilaksanakan di kelas tanpa ada mata pelajaran tambahan atau kegiatan ekstrakurikuler.
Di Indonesia ada masalah seperti masalah konektivitas yang tidak reliable, ada masalah seperti tidak punya gawai.
Nah, itu adalah masalah-masalah yang fundamental.
Sehingga pelaksanaan PJJ pun di berbagai macam daerah sangat sulit dilakukan.
Dan yang kedua adalah dampak kepada psikososial pada muridnya juga.
Kita sudah mengetahui ada banyak sekali anak-anak yang mengalami kebosanan di dalam rumah.
Jenuh dengan begitu banyaknya vicon yang mereka lakukan di rumah.
Dan kondisi belajar yang tidak dinamis.
Mereka juga banyak yang kesepian dan mengalami depresi karena tidak ketemu dengan.
Teman-temannya, tidak ketemu dengan gurunya, dan juga berbagai macam permasalahan domestik.
Sementara Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI Agustina Wilujeng mengingatkan seluruh pihak untuk sama-sama mensukseskan proses belajar tatap muka.
Harus ada jaminan proses belajar akan berjalan aman dan selamat.
Pendidikan adalah tanggung jawab seluruh stakeholder pendidikan, bukan hanya pemerintah pusat.
Perlu ada dukungan dari pemerintah daerah, pihak sekolah.
Hingga orang tua siswa agar pembelajaran secara tatap muka dapat sukses.
Ya, setiap komponen sektor stakeholder pendidikan harus bertanggung jawab dan bergotong royong. Ya.
Kalau misalnya negara belum mampu, ya mungkin ada pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten.
Atau mungkin tokoh-tokoh atau pengusaha yang masih memiliki energi lah.